Pak, Pak, bangun, Pak.
Biar saya bantu, Pak.
Kita kan dulu pernah jadi foto model bareng kan?
Kebetulan ada majalah yang lagi nyari model.
Lo mau gak?
Ya mau tapi.
Tapi kan aku sekarang lagi gendut.
Majalah itu lagi nyari ibu hamil.
Mau, mau banget.
Besok fotografernya datang buat motret lo ya.
Ya udah sekarang lu istirahat ya, Sa.
Udah malam soalnya.
Yaudah, sekarang kamu kembali ke kamar.
Kamu istirahat ya.
kami belum mau
Kalian siapa?
Ngomong dia. Hajar!

Iya.
Uh.

Udah suruh supirnya ngebut kok. Oke. Ya udah Om, hati-hati di jalan.
Semoga Mas Al, Pak Randy sama Om Irfan gak kenapa-napa.
Pak, bangun, Pak.
biar saya bantu pak
Saya nggak tahu, Pak.
Waktu saya bangun.
Dennis dan orang orang yang menyerang kita nggak ada, Pak.
Dennis pasti dibawa sama mereka.
Saya mau tahu.
Sebenarnya Dennis itu siapa, Pak?
Jadi mama saya itu.
Dengan orang bernama Dennis. Dia.

Sesuatu, Ren.
Iqbal, peneror itu.
Dennis ini emang ada hubungannya, Pak.
Sama semua teror yang menyerang keluarga Bapak.
Saya juga berpikir seperti itu, Ren.
Saya bantu, Pak. Ya, aman.
Sekarang kamu boleh pulang, Ren.
Makasih udah datang membantu saya.
Kalau gitu saya permisi, Pak.
Kamu standby di sini ya.
Gak ada satupun petunjuk di tempat gue ketemu sama Dennis tadi.
Padahal kalau tadi Dennis buka mulut pasti bakal kebongkar semuanya.
Al.
Om Irfan kok bisa di sini?
Gak apa-apa.
Gak apa-apa, Om.
Kenapa bisa di sini, Om?
Andin tadi ngasih tahu Om.
Iya, dia panik banget sama kamu.
Makanya Om nyusul kamu ke sini sekarang.
Ya ampun Andin, Andin.
Kata Andin kamu nyari orang namanya Dennis Tiano.
Tapi sebelum Dennis itu bicara banyak.
Ada orang gerombolan bawa motor nyerang kami.
Mereka pakai bom asap mau nyerang saya.
Ketika saya bangun, Denny sama orang-orang itu udah gak ada.
tapi kamu tidak apa apa kan
Alhamdulillah gak apa-apa.
Bisa datang lebih cepat.
Sorry ya. Gak apa-apa.
Makasih banyak loh, Om.
Oke, yaudah.
Sekarang kamu balik.
Andin cemas banget soalnya.